Yang berikut ini perlu sekali Anda perhatikan sebelum Anda nanti memilih wakil rakyat Anda di pemilu.
Rapat paripurna DPR penutupan masa sidang kedua tahun 2018 diwarnai oleh kursi yang kosong.
Rapat sempat tidak kuorum di awal dan akhirnya hanya dihadiri oleh 295 anggota dewan.
Dari yang seharusnya ada 560 lebih wakil rakyat di parlemen.
Kursi kosong ini seperti yang bisa Anda saksikan mewarnai pemandangan rapat paripurna.
DPR. Biasanya paripurna identik dengan rapat besar yang amat penting.
Namun suasana itu tidak bisa disaksikan di gedung parlemen.
Berdasarkan hitung manual dari tim CNN Indonesia di lapangan, awalnya hanya dihadiri 87 orang saja.
Namun di tengah rapat, Wakil Ketua DPR Utut Adianto menyebut ada sebanyak 295 anggota dewan yang sudah hadir.
Sehingga rapat dinyatakan quorum.
Dalam rapat, DPR mengesahkan tiga rancangan undang-undang.
Yakni rancangan undang-undang pengesahan perjanjian Republik Indonesia dengan Uni Emirat Arab.
Mengenai ekstradisi, nota kesepahaman antara Kementerian Pertahanan dengan Kementerian Pertahanan Spanyol.
Serta nota kesepahaman antara pemerintah Republik Indonesia dengan Serbia di bidang pertahanan.
Terkait pengesahan RUU kerjasama dengan Uni Emirat Arab, Wakil Menteri Luar Negeri.
AM Fahir berharap RUU.
Tersebut dapat menjamin pencegahan kejahatan transnasional antar negara.
Kita semua mengharapkan semoga RUU tersebut dapat disetujui bersama dalam rapat paripurna DPR RI.
Untuk disahkan menjadi undang-undang.
Sehingga diharapkan dapat meningkatkan kerjasama antara Republik Indonesia dan Persatuan Emirat Arab.
Dalam bidang penegakan hukum, penanggulangan dan pemberantasan tindak pidana.
Perjanjian dengan Persatuan Emirat Arab.
Mengenai ekstradisi dimaksudkan untuk menjamin pencegahan, pemberantasan, perlindungan masyarakat.
Dan penegakan hukum dari dampak negatif yang ditimbulkan oleh kejahatan.
Khususnya kejahatan yang bersifat transnasional yang berdampak luas.
Nah, tidak jauh berbeda, di Jawa Tengah Bupati Kendal meninggalkan gedung DPRD.
Setelah rapat paripurna para wakil rakyat molor.
Rapat yang seharusnya dimulai pukul 9 pagi hanya omong kosong saja.
Karena nyatanya pada jam yang ditetapkan.
Ruang paripurna DPRD Kendal sepi dari wakil rakyat.
Bahkan Ketua DPRD Kendal pun ataupun anggota dewan belum ada yang hadir.
Bupati Kendal Mirna Anissa jam 9 pagi berjalan kaki dari kantor Bupati.
Sesuai rencana, ia wajib menghadiri rapat paripurna pada Kamis pagi.
Sesampainya di gedung Dewan, Bupati Kendal kaget karena ruangan ternyata masih sepi.
Padahal agenda rapat paripurna ini sangat penting.
Yang membahas penyampaian.
Tanggapan atau jawaban atas fraksi-fraksi atas pendapat Bupati Kendal terhadap 4 raperda.
Dan pembentukan pansus atas 4 raperda dan peraturan tata tertib DPRD Kabupaten Kendal.
Bupati Kendal lalu menghampiri kantor sekretaris dewan.
Dan bertanya soal kehadiran ketua dewan dan juga anggota dewan lainnya.
Ketidakhadiran para wakil rakyat ini lalu membuat bupati kecewa.
Yang membuat ia terpaksa lebih memilih meninggalkan gedung dewan dan kembali ke kantor.
Ini belum ada yang satu orang aja belum ada yang kumpul.
Bukannya apa mau ninggalin sih enggak ya.
Orang ini juga kan untuk kepentingan bersama.
Apalagi ini kan juga penyampaian raperda ya.
Gitu. Cuma kan memang belum ada orang, gimana dong?
Udah jam 9, saya udah nelat 15 menit.
Saya udah kepatok agen. Kan apa?
Supaya mudah-mudahan sih ke depannya lebih baik.
Sebenarnya 2016 juga saya pernah protes ini, 2017 juga pernah protes.
Sering ya berarti Mbak, kayak gini ya?
Kalian yang tahu lah itu.